Gelaran Indonesia International Motor Show 2023 kembali digelar hingga nanti pada tanggal 26 Februari.
Nah, kira-kira ada apa aja ya? Katanya sih ada simulator, kemudian bisa test drive, konser juga ada, kemudian ada ragam kuliner.
Nah, kira-kira Anda penasaran? Saya pun juga sih. Langsung aja yuk.
Ajang pameran otomotif IIMS 2023 nyatanya tak hanya menjadi ajang unjuk kebolehan brand otomotif.
Atau tempat pecinta otomotif berkumpul, namun juga menjadi salah satu alternatif wisata bagi sebagian masyarakat.
Robin misalnya, warga asal Bekasi, Jawa Barat ini rela membawa anaknya yang masih berusia 7 tahun.
Untuk datang ke ajang pameran otomotif ini.
Ia mengaku ajang IIMS.
2023 juga merupakan sarana edukatif bagi anaknya untuk lebih mengenal dunia otomotif.
Selain itu, di sini berbagai macam permainan dapat dicoba. Tak hanya bagi orang dewasa, melainkan anak-anak.
Salah satunya adalah simulator eco driving.
Udah muter-muter keliling booth sih sama ngelihat mobil-mobil terbaru, teknologi-teknologi terbaru ya, sama ya update itu aja sih.
Yang pertama mungkin kebetulan anak saya suka otomotif juga.
Otomotif ya sama sekalian ngasih dia wawasan lain lah.
Kebetulan setiap tahun juga kita datang ke acara otomotif seperti ini ya, dan dia juga senang gitu.
Ya, kebetulan pas lewat booth Suzuki itu ada area simulasi, ya tadi sekalian nyobain dan dia juga senang.
Sama juga tadi banyak ya ada jual-jual kayak mainan kayak gitu.
Nah, ini emang pengen ke sini bareng ayah hari ini.
Nah, selain simulator, ajang pameran IIMS 2023 juga memberikan kesempatan bagi Anda untuk menjajal langsung beragam kendaraan.
Tak hanya roda 4 saja, melainkan roda 2 hingga kendaraan listrik atau EV.
Mudah, Anda hanya harus melakukan registrasi di website IIMS 2023 tanpa dipungut biaya.
Ada setidaknya 17 jenis kendaraan dari berbagai tipe dan brand yang bisa Anda coba.
Nah, puas jalan-jalan dan nyobain kendaraan, kini saatnya nonton konser.
Ya, selama gelaran IIMS 2023 akan ada pertunjukan musik dengan bintang tamu yang berbeda setiap harinya.
Grup band God Bless, Ari Lasso, hingga Dewa 19 dijadwalkan tampil di ajang ini.
Nah, jadi jalan-jalan kita udah.
Main juga udah.
Nonton konser juga udah nih di IIMS 2025.
Nah, mata saya itu tertuju pada salah satu makanan khas Bali yang ada di sini nih.
Adi Dinanda.
Andika Suramanto.